Paman tadi sudah membantuku. Sama-sama atuh, Raden. Udah kewajiban paman eta mah tuh nyelamatkeun Raden mah nya. Terus Raden, kita mau ke mana ini teh? Kita harus mencari Anggini, Paman. Mencari ibunda gimana atuh? Kita tunda dulu, Paman. Nanti kita lanjutkan lagi. Paman, Kita istirahat dulu di sini, Paman. Ya, Raden.
Aku akan sholat malam.
Saat ini seluruh aliran darahnya terbalik.
Dan hanya bisa bertahan sampai besok sore.
Jangan seuzon dulu kepada aku, Paman.
Bukan aku yang membuatnya seperti itu, Paman.
Tapi itu semua terjadi akibat kecerobohannya sendiri.
Lebih baik aku menyusul keponakanku segera ke Gunung Ciremai.
Sedang apa mengintip di situ?
Nyai Ratu Subang Larang teh kenapa?
Nyai Ratu kok jadi aneh begini?
Mendadak jadi galak gini?
Baik, Nyai Ratu, baik.
Ini air untuk siapa, Bi?
Ini teh air untuk Nyai Ratu Subang Larang nih, Mas.
Iya. Sudah lama sekali.
Aku tidak menyirih. Mulutku.
Rasanya pahit sekali.
Oh.
Ini dia. Ini dia.
Aku cari.
Ah.
Tahan.
Bunda.
Mas, kenapa repot-repot membawakan minuman? Kita
Kan sama-sama pelayan. Aku kan bisa mengambil minuman sendiri.
Ada apa dengan ibunda? Seperti ada yang aneh. Nyai Ratu Subang Larang jadi gimana? Tadi nyuruh.
Bawa minuman. Sekarang teh dibawain malah bicaranya seperti ini. Ini teh siapa yang lilung ya?
Beraninya keroyokan kamu teh, ha? Heeh. Sok tah lawan. Jawara lucu dari Panjalu. Sok ka dieu ayo.
Kurang ajar. Kurang. Kalau begini caranya, aku harus turun tangan sendiri untuk
Menghancurkan Raden Kian Santang.

Jurus Braja Segala dan Braja Geni.
Sama artinya dengan menyimpan pedang tanpa sarung.
Jurus itu akan melukai diri sendiri.
Taruhannya adalah nyawa.
Maka tidak ada jalan lain.
Untuk menyelamatkan nyawa Raden Surawisesa.
Harus dengan jalan menurunkan jurus.
Braja Sengkala dan Braja Geni.
Aku tak kuat lagi.
Raden, waktumu sangat pendek.
Sebelum matahari tenggelam esok hari.
Raden harus bisa menguasai kedua jurus itu.